Mana tragedi 36 jam rusuh di Rutan Makobrimob masih menyisakan duka mendalam.
Kepolisian kehilangan 5 anggotanya yang gugur menjadi korban kekejian para teroris.
Namun, sebuah video viral justru menunjukkan aksi manusiawi polisi melayani terpidana teroris pelaku kerusuhan.
Inilah video yang memperlihatkan beberapa polisi menyuapi para pelaku kerusuhan Rutan Cabang Salemba Makobrimob di dalam sebuah bus.
Video berdurasi 20 detik ini diambil sebelum para narapidana teroris dibawa ke Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan dari Markas Komando Brimob, Depok, Jawa Barat.
Tak butuh waktu lama, video ini pun beredar luas di media sosial dan mendapat apresiasi dari warganet atas sikap Polri terhadap para pelaku kerusuhan.
Ungkapan bangga atas pengabdian Polri meski suasana hati berduka atas gugurnya 5 anggota dalam kerusuhan tersebut.
Mendominasi komentar warganet di media sosial.
Di akun Instagram Polisiku, video ini juga diberi tagar 36 jam sebagai simbol lamanya tragedi berlangsung di kawasan Mako Brimob.
Dan juga tagar kami bersama Polri sebagai dukungan masyarakat terhadap Polri.
Tak hanya momen polisi menyuapi para narapidana teroris yang menjadi apresiasi masyarakat.
Tapi juga sebuah foto anggota kepolisian yang tengah menggendong bayi di Makobrimob.
Bayi ini adalah anak dari narapidana perempuan yang berada di Rutan Cabang Salemba Makobrimob yang baru saja dilahirkan dalam hitungan hari.
Sebelumnya, polisi telah meminta ibu dari bayi ini menyerahkan diri agar tidak terjebak di kerusuhan, namun ia menolak.
Setelah operasi penanggulangan selesai dilakukan pada Kamis pagi, akhirnya bayi tersebut diamankan oleh anggota BRIMOB.
saya men clr pesawat tidak
ada salah satu anggota yaitu dia yang bernama pebah